Saat ini warga Indonesia sudah mengenal beberapa moda transportasi jika dahulu yang populer adalah bus, metro mini, angkot, kereta jarak jauh dan dekat atau bahkan ojek konvensional.
Sekitar 1,5 dekade lalu atau 5 tahun lalu sudah ada Transjakarta.
Dari pembayaran yang semulanya cash, kini sudah hijrah ke uang elektronik.
Kemudian juga ada juga diberi pilihan dengan adanya kereta rel listrik atau KRL yang sudah diperbarui tampilan dan juga sistemnya, begitupun dengan stasiunnya ya.
Lalu seperti informasi sebelumnya, akhir Maret 2019 ada Mass Rapid Transit atau MRT yang akan beroperasi di ibu kota Jakarta.
Lalu apa perbedaan antara LRT, MRT, dan juga KRL?
Sama-sama kereta namun berbeda.
Akan kita ulas bersama MRT, LRT, dan KRL.
Serupa tapi tak sama.
Berikut ini kita lihat di sini MRT atau moda raya transportasi terpadu begitu dibilang tadi ya.
LRT, lintasan raya terpadu, dan juga KRL, kereta rel listrik atau kita tahu juga dengan sebutannya.
Line atau Kereta Komuter Indonesia.
Serupa tapi tak sama.
Memang kalau kita ketahui MRT, LRT sendiri ini berbeda ya dari kapasitas jumlah penumpangnya, kemudian juga jumlah rangkaian keretanya, dan juga bagaimana jarak atau waktu tempuh.
LRT sendiri ini ada dua fase yang sedang dibangun oleh pemerintah Jakarta, DKI Jakarta.
Yaitu LRT Jakarta, LRT Jakarta dan juga LRT Jabodebek begitu ya.
Ini yang sedang dibangun.
Kalau yang LRT Jakarta ini.
Sudah akan mulai beroperasi.
Dan kemudian kalau MRT sendiri yang kita ketahui ini akan menghubungkan antara stasiun Lebak Bulus, MRT Lebak Bulus dan juga Bundaran HI untuk Bundaran HI.
Untuk fase pertamanya, fase pertama.
Nah, kemudian nanti untuk fase keduanya di sini karena nggak muat ya.
Fase keduanya yang akan dibangun oleh Pemprov DKI Jakarta adalah dari Bundaran HI menuju ke kota.
Kemudian akan berakhir di Ancol begitu.
Nah, ini untuk fase kedua.
Dan nantinya memang untuk jarak dari Lebak Bulus dan juga Bundaran HI sendiri sekitar 16 km.
Ini bisa akan ditempuh dengan waktu hanya 30 menit saja begitu.
Menit cukup cepat ya waktu atau jarak tempuhnya dengan kecepatan bisa sampai.
Kalau MRT kecepatan keretanya bisa sampai 100 km per jam.
Jadi bisa kebayang ya biasanya kalau kita dari stasiun Lebak Bulus.
Itu kan tadinya stasiun yang paling rawan macet begitu.
Dengan MRT kita hanya bisa menempuh jarak tersebut dengan
Waktu 30 menit saja.
Dan ini akan terintegrasi dengan moda-moda transportasi lainnya dari Transjakarta.
Dan kalau Anda punya kartu Jaklingko, ini juga nanti ke depannya akan terintegrasi juga dengan MRT dan juga LRT di Jakarta.
Kita lihat selanjutnya apa saja perbedaannya.
Nah, ini dia beda LRT dan juga LRT KRL dari rangkaiannya.
Tadi saya katakan bahwa untuk LRT sendiri ini lebih ringan.
Maka dari itu, dari satu perjalanan dia hanya ada 2 sampai 4 rangkaian kereta begitu.
Karena jalurnya juga ada di bawah tanah.
Juga ada yang layang.
Ini rangkaiannya bisa sampai 6 kereta.
Sementara untuk KRL sendiri yang kita ketahui untuk Jabodetabek itu bisa mengangkut.
Atau dalam satu gerbongnya ada 8 sampai 10 kereta.
Lebih besar begitu karena memang lebih besar ukuran dari KRL ini sendiri.
Ini dari rangkaiannya.
Kita lihat selanjutnya dari kapasitas penumpang untuk sekali jalan.
Kita lihat untuk MRT sendiri.
Ini bisa mengangkut 1.950 penumpang untuk sekali jalan.
Sementara untuk LRT karena ini memang lebih ringan.
Ini bisa hanya mengangkut 600 penumpang begitu.
Untuk dari itu maka LRT ini kalau berdasarkan kecepatan juga lebih cepat.
Meskipun jarak tempuhnya atau kecepatan rata-ratanya hanya 30 sampai 40 km.
Sampai 40 km per jam.
Tapi karena jumlah penumpangnya ini lebih sedikit.
Jadi lebih efisien begitu.
Lebih bisa mengangkut penumpang dengan lebih cepat.
Ketimbang dengan MRT dan juga KRL.
Juga kita ketahui tidak hanya di Jakarta saja.
Tapi yang sedang dibangun selain dari rute di dalam Jakarta.
Yang akan dibangun yaitu rute Jakarta.
Kita rute Cibubur ke arah Dukuh Atas.
Nah, kemudian juga nanti akan dibangun yaitu rute arah dari Bekasi dan juga ke Dukuh Atas.
Jadi ini masih ada pekerjaan rumah yang banyak bagi Pemprov DKI Jakarta.
Untuk membangun LRT ini ya.
Kalau MRT tadi seperti saya katakan.
Yang akan bisa digunakan yaitu bulan Maret 2019 nanti.
Yaitu dari Lebak Bulus ke Bundaran HI.
Dan juga sebaliknya begitu ya.
Selanjutnya kita lihat untuk target penumpang dalam satu harinya.
Ini untuk satu hari ya.
Kalau tadi kita lihat di sini.
Kapasitasnya 1.950 penumpang untuk satu kali jalan.
Kemudian untuk targetnya per hari adalah.
Kalau MRT bisa mengangkut sekitar 173.400 penumpang.
LRT 360 ribu penumpang per hari.
Sementara untuk KRL ini 1.200.000 penumpang perharinya.
Nah, ini semua nanti.
Yang sama-sama kita rindukan bersama-sama adalah integrasi dari semua ini ya.
Dari MRT, LRT, KRL dan juga Transjakarta.
Nanti ini akan terintegrasi juga dengan Transjakarta.
Dan untuk pembayarannya sendiri atau untuk.
Seperti kita ketahui di paket sebelumnya.
Sedang digodok ya bagaimana untuk penetapan harga atau tarif untuk menaiki MRT atau LRT.
Kalau MRT diperkirakan nanti harganya Rp8.500 untuk sekali jalan.
Nah, untuk LRT sendiri sekitar Rp10.000.
Dan ini sudah disubsidi.
Sudah disubsidi oleh pemerintah.
Tadinya kan pemerintah itu Pemprov DKI Jakarta menetapkan harga untuk LRT ini
Sekitar Rp30.000.
Tapi setelah melihat bagaimana daya beli masyarakat.
Dan kemampuan beli masyarakat ternyata sudah ditetapkan.
Diberikanlah subsidi hingga akhirnya ditetapkan harga Rp10.000.
Dan hingga saat ini memang masih belum ada ini ya.
Belum ada kesepakatan yang resmi terkait dengan integrasi cara pembayarannya sendiri.
Dan tapi sudah ada keterangan bahwa sampai saat ini sudah dilakukan kerjasama dengan berbagai pihak.
Untuk nantinya bisa kartu Jaklingko dan juga kartu elektronik untuk pembayaran MRT, LRT dan juga KRL.
Ini bisa terintegrasi hanya satu kartu saja.
Itu sedang disusun begitu nanti.
Oleh Bank Indonesia tentunya nanti yang menetapkan untuk sistem pembayarannya.
Target penumpang selanjutnya kita lihat untuk lintasannya sendiri.
Kalau tadi kita lihat dari jumlah kereta, kemudian jumlah penumpang.
Ternyata lintasannya pun berbeda.
Kalau misalnya kita ketahui KRL ini.
Kereta rel listrik ini jumlah lintasannya itu berbatasan langsung ya.
Dengan pengguna jalan.
Jadi ada palang pintu buka tutup begitu, ada palang kereta api ya.
Palang kereta api.
Nah, tapi untuk ini MRT dan juga LRT.
LRT ini lintasannya tersendiri.
Jadi benar sekali anti macet kalau LRT.
Jadi memang cenderung akan bisa mengantarkan Anda lebih cepat ke tujuan.
Karena memang tidak bersinggungan dengan lintasan jalan raya pengguna kendaraan bermotor di darat begitu.
Kemudian kita lihat MRT.
Jadi kalau LRT ini dia layang, kemudian juga lebih kecil rangkaiannya.
Jumlah penumpangnya lebih sedikit.
Dan memang harus dia punya lintasan sendiri agar tidak bersinggungan begitu.
Dan kalau untuk MRT.
Dia ada.
Lintasan di atas tanah.
Dan juga di bawah tanah.
Nah, jadi kalau misalnya Anda nanti melewati jalur lintasan Lebak Bulus ke Bundaran HI.
Akan ada 13 stasiun MRT.
Stasiun MRT ya.
Yang akan Anda lalui begitu.
Nah, dari 13 stasiun ini ada 6 lintasan di bawah atas tanah.
Ada 6 lintasan di bawah tanah.
Kemudian ada 7 lintasan di atas tanah.
Atau yang elevated begitu.
Jadi Anda bisa dari Lebak Bulus ke Bundaran HI itu.
Tidak hanya lewat atas tapi juga bisa lewat bawah.
Dan kalau kita lihat di sekarang jalan sepanjang Sudirman dan juga Bundaran AHI MH Thamrin.
Ini sudah diatur sedemikian rupa.
Tata kotanya juga saya sudah lihat sudah semakin lebih bagus begitu ya.
Kita lihat sudah terintegrasi.
Sudah kita juga bisa mencoba.
Untuk Anda yang sampai saat ini masih penasaran untuk naik MRT sebelum ini di launching oleh pemerintah.
Juga Anda sudah diberikan kesempatan untuk mencoba.
Sebelum nanti Maret 2019 Anda bisa mendaftar di situs resmi MRT Jakarta.
Kemudian Anda mendaftar.
Kemudian Anda bisa melakukan uji coba menaik MRT dan juga LRT Jakarta.
Nah, ini dia.
Semua moda transportasi sudah ada.
Dari MRT, LRT, KRL.
Sekarang juga akan terintegrasi nanti dengan Transjakarta.
Kemudian juga moda moda transportasi lainnya seperti angkutan umum ibu kota.
Dan juga bagaimana cara pembayarannya juga akan terintegrasi dengan satu kali atau satu kartu pembayaran.
Dan juga nantinya akan ada hal-hal lainnya akan membenahi transportasi ibu kota Jakarta lebih baik lagi.
Dan bagaimana ini akan berjalan dengan efektif?
Yaitu kita sebagai pengguna jalan.
Kita sebagai masyarakat ibu kota Jakarta yang punya willingness untuk mengurangi kemacetan di Jakarta.
Ini mau bertransformasi dari menggunakan kendaraan pribadi ke kendaraan transportasi massal yang sudah disiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Apakah ini benar-benar efektif di Maret 2019?
Apakah hanya gembar gembor di depannya saja?
Nanti kita akan lihat apakah benar ini bisa mengurangi.
Dan juga nantinya bila terselenggara dengan baik, kita tunggu lagi bagaimana dengan LRT Jabodebek.
Dan juga kemudian moda transportasi ini bisa diterapkan di kota-kota besar lainnya yang ada di Indonesia.
Tidak hanya di Jakarta saja tentu saja.
Yang harus jadi catatan adalah bagaimana kita menjaga moda transportasi ini dari tindakan tindakan seperti vandalisme atau coret coret.
Begitu kita jaga.
Agar ini bisa bertahan lama.
Dan juga developing country Indonesia.
Kita benar-benar bisa meniru negara-negara berkembang lainnya.
Seperti tetangga kita Kuala Lumpur atau Malaysia dan juga Singapura yang sudah menerapkan sistem transportasi ini jauh sebelum kita begitu.
Badan Pengawas Obat dan Makanan menyampaikan perkembangan penelitian vaksin Merah Putih.
Jumat siang, Badan POM telah menerima hasil penelitian dari Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Dan kesiapan PT Bio Farma untuk proses selanjutnya.
Lembaga Biologi Molekuler Eijkman telah meneliti bibit vaksin merah putih selama lebih dari 12 bulan.
Dan menyatakan sudah berhasil mengembangkan protein rekombinan yang akan dijadikan sebagai kandidat vaksin.
Vaksin merah putih dalam proses pengalihan skala laboratorium menuju skala produksi.
Rencananya vaksin ini akan diuji coba dalam 3 tahap.
Badan POM menegaskan produksi vaksin merah putih memerlukan kerjasama antara pemerintah,
Lembaga penelitian, dan juga industri farmasi dalam mengembangkannya.
Jika tak ada kendala dalam tahap uji klinik, vaksin merah putih ditargetkan bisa digunakan.
Pada 2022 mendatang.
Kita bekerja sama untuk saling membantu all out sehingga vaksin merah putih ini bisa secepatnya.
Sesuai dengan timeline yang ada atau bahkan mungkin bisa dipercepat.
Kita lihat nanti progresnya untuk bisa semakin terwujudkan setiap tahapannya.
Dan Badan POM tentu saja akan memberikan segala upaya kami untuk pendampingan, relaksasi.
Kemudian juga breakthrough.
Breakthrough ya, inovasi-inovasi yang akan kita lihat nanti dalam setiap tahapannya.
Tentunya tetap dengan berpegang bahwa aspek mutu, keamanan, dan khasiat betul-betul tetap kita jaga.
Dan untuk mengetahui lebih jauh lagi terkait sampai mana
Sampai di mana maksud kami penelitian vaksin merah putih di tanah air?
Saya langsung menyapa Profesor Amin Subandrio, Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Selamat malam Prof Amin.
Prof Amin, informasi awal tadi memang sudah disampaikan lembaga Eijkman rampung menyiapkan bibit vaksin merah putih ya, Prof ya.
Yang merupakan pengembangan dari protein rekombinan.
Mungkin bisa dijelaskan secara singkat prosesnya seperti apa dan bahan apa yang digunakan dalam bibit vaksin ini, Prof.
Baik, terima kasih.
Kami mengawali proses pengembangan vaksin merah putih ini dengan pertama mengisolasi virus yang ada di Indonesia.
Dan kami tentu memilih salah satu.
Kemudian kami pelajari materi genetiknya, artinya struktur genomnya.
Dan setelah dipelajari, kemudian kami mengidentifikasi dua bagian, yaitu yang menyandi protein S dan protein N.
Dan kemudian gen itu diamplifikasi, diperbanyak.
Setelah diperbanyak kemudian di
Dimasukkan, disisipkan ke dalam plasmid ya.
Plasmid itu ada ya materi genetik juga sebetulnya.
Tapi itu bisa disintesis, bisa dipakai sebagai vektor.
Nah, setelah berhasil masuk ke plasmid, maka plasmid itu kemudian dipergunakan untuk menyisipkan gen tadi, gen S dan gen N itu ke dalam virus.
Kami menggunakan adenovirus. Ya.
Kenapa harus menggunakan adenovirus?
Karena pada gilirannya kami harus memasukkan gen itu ke dalam sel mamalia.
Sel mamalia yang akan dijadikan sebagai sistem ekspresi, artinya seperti pabriknya yang nanti akan menghasilkan protein rekombinan tadi.
Nah, itu proses yang cukup rumit, tidak semuanya bisa berhasil memasukkan gen-gen itu.
Nah, saat ini kami sudah memiliki sel mamalia yang bisa mengekspresikan atau mengeluarkan protein rekombinan yang sudah kami desain.
Sel mamalia kami juga menggunakan sel ragi. Jadi ada dua sistem ekspresi yang kami gunakan.
Bibit vaksin sudah diserahkan dan selanjutnya ada tahapan di Bio Farma ya, Prof.
Tahapan selanjutnya sehingga kemudian nantinya bisa dimulai produksi?
Ya, saat ini belum sepenuhnya diserahkan ke Bio Farma, masih dalam proses pengalihan.
Jadi tim kami sudah bekerja di Bio Farma untuk menggunakan fasilitas yang ada di sana.
Sebaliknya juga teman-teman Bio Farma sudah ya melihat apa yang dilakukan di lembaga Eijkman.
Jadi pengalihan itu tidak blok ke blok gitu.
Berjalan secara cair gitu ya.
Nah, nanti setelah diterima di Bio Farma, maka Bio Farma akan melanjutkan dengan proses berbagai proses lagi.
Termasuk nanti dilakukan uji praklinik dulu pada hewan.
Kemudian kalau sudah berhasil akan dilanjutkan dengan uji klinik fase 1, 2, dan
Nah, kenapa itu harus dilakukan di Bio Farma?
Karena vaksin itu sudah harus disiapkan sedemikian rupa.
Sehingga siap untuk disuntikan ke manusia.
Dan itu hanya bisa dilakukan di fasilitas yang memiliki sarana-sarana yang memenuhi syarat CPOB.
cara pembuatan obat yang muncul
Obat yang benar. Dan itu hanya.
Dimiliki oleh industri yang.
Terbatas. Salah satunya.
Bio Farma yang memiliki itu untuk vaksin.
Itu akan selesai dalam waktu.
Berjalan lancar, maka.
Diharapkan pertengahan tahun.
Vaksin merah putih sudah bisa.
Baik, tahapannya masih cukup.
Sesungguhnya di fase mana, Prof?
Satu yang di skala laboratoriumnya adalah.
Tadi kita menggunakan.
Menghasilkan protein yang.
Kita desain. Ya, jadi.
Gennya ke dalam sel itu, kemudian kita.
Tes lagi apakah seluruh gen.
Itu bisa masuk, tidak ada yang ketinggalan.
Tidak ada yang lubang-lubang.
Setelah itu kita uji.
Struktur proteinnya dan juga.
Dari sel itu harus diupayakan.
Nah, setelah itu baru.
Bisa kita serahkan ke.
Diproses lebih lanjut.
Ini sesungguhnya menjadi.
Kita tahu keterbatasan vaksin.
Saat ini berbagai negara
Tengah berlomba untuk mendapatkan.
Vaksin untuk kebutuhan.
Di dalam negeri masing-masing. Bagaimana
Kemudian menurut Prof.
Dalam negeri ini bisa mendukung.
Dalam pembentukan ataupun
Sejak awal, sejak awal.
Sekali sejak tahun lalu.
Dalam pengadaan vaksin di Indonesia.
Yang utama sebetulnya vaksin.
Merah Putih ini. Tapi kita
Tahu bahwa pengembangan vaksin merah putih ini.
Membutuhkan waktu yang cukup lama karena kita.
Mulai dari nol sekali. Dan ini.
Untuk pertama kalinya Indonesia.
Membuat vaksin sendiri.
Nah, sambil menunggu proses.
Menggunakan vaksin dari mana pun.
Selama dia bisa.
Memenuhi persyaratan yang sudah ditetapkan.
Dalam hal ini Badan POM dan Kementerian Kesehatan.
Vaksin merah putih ini sudah.
Tanda petik di pasaran.
Diharapkan vaksin merah putih ini dapat.
Ini di Indonesia.
Selain itu juga.
Kita harus mencadangkan.
Sebagian kecil untuk bisa.
Membantu negara-negara lain yang.
Mengadakan vaksin sendiri.
Dan tidak memiliki.
Sumber daya yang cukup untuk mengadakan vaksin.
Kita tahu vaksin merah putih ini.
Konsorsium ya, Prof ya, karena ada beberapa.
Universitas selain lembaga Eijkman yang juga
Produksi dalam negeri ini. Progresnya bagaimana?
Vaksin yang lain, Prof?
Saat ini ada.
Tujuh lembaga yang.
Mengembangkan vaksin merah putih dengan.
platform yang berbeda beda.
Jadi selain Eijkman itu ada.
Kemudian Gajah Mada.
Universitas Gadjah Mada dan juga.
Namun saat ini yang sudah diidentifikasi.
Cenderung lebih siap untuk dihilirisasi.
Selain lembaga Eijkman juga ada dari.
Yang bekerjasama dengan.
Dan satu lagi dari UI ya.
Uji coba akan dilakukan di usia.
Usia produktif ya, sama seperti.
Sampai 59 tahun. Kenapa?
Pada usia gitu karena.
Usia itu adalah mereka yang
Imun, sistem kekebalannya.
Rentang usia. Jadi kalau
Terlalu muda juga belum.
Mature ya, belum matang.
Tapi kalau di atas.
Misalnya atau.
Lebih, maka itu sudah terjadi.
Atau penuaan sistem.
Imun sehingga responnya.
Tidak optimum. Tapi nanti kalau
Itu sudah berhasil.
Kita juga mengharapkan.
Ini bisa dipergunakan di.
Rentang usia yang lain, dia usia lanjut.
Maupun usia yang lebih.
Mudah dan itu membutuhkan.
Uji klinik selanjutnya.
Jika ada yang mengatakan kemudian.
Ini sesuatu yang sangat ditunggu.
Tapi mengapa prakliniknya
Maksudnya yang di laboratorium ya.
Kalau kita bandingkan dengan.
Fase di laboratorium itu membutuhkan.
Waktu 3 sampai 5 tahun.
Dan untuk masa
Pandemik ini sudah kita.
Tekan sedemikian rupa sehingga.
Diselesaikan dalam waktu.
Dan kemudian uji kliniknya.
Akan dilanjutnya ya sekitar.
Sampai 12 bulan.
Walaupun ini terasanya.
Sangat panjang. Ini sudah.
Signifikan dibanding dengan era non pandemik.
Jadi sekarang ini sedang diidentifikasi.
Tahap-tahap mana yang bisa.
Nanti diharapkan lebih awal.
Menghilangkan satupun step.
Yang harus dilewati.
Jadi memperpendek itu.
Tidak berarti kita.
Langkah. Semua langkah.
Dilalui, itu kami kerjakan.
Dan kami harus memastikan.
Tiga hal, bahwa vaksin ini.
Aman, yang kedua vaksin ini.
Harus efektif. Dan ketiga,
Nah, itu yang harus kita.
Pastikan sepanjang seluruh.
Dalam proses ini cukup panjang.
Hingga tahun 2022, apakah